Sebuah bom bunuh diri terjadi sekitar pukul 7.15 pagi tadi di depan gedung Mapolresta Surakarta.
Pelaku bom bunuh diri mencoba masuk menerobos penjagaan dengan menggunakan motor sebelum meledakan diri di area halaman Polres.
Pelaku tewas ketika setelah bom meledak, sementara satu petugas mengalami luka ringan.
Kini jarak 100 meter dari lokasi dijaga ketat dan sedang dilakukan olah TKP.
Dan kita akan terhubung dengan Irjen Pol Boy Rafli Amar, Kabid Humas Mabes Polri.
Selamat pagi Pak Boy, bisa diceritakan bagaimana kronologis sementara dari aksi bom bunuh diri di Solo?
Terima kasih. Pada pagi hari ini pukul 7.35 seseorang yang diketahui menggunakan sepeda motor.
Itu menerobos masuk halaman dari kantor Mapolresta Surakarta.
Namun demikian, ketika petugas Provos berusaha untuk menanyakan tujuan.
Yang bersangkutan, namun tetap memaksakan menerobos ke dalam.
Dan seketika itu tidak berselang beberapa detik yang bersangkutan meledakkan dirinya.
Jadi ini kita duga kuat adalah aksi bom bunuh diri yang dilakukan di halaman kantor polisi.
Jadi diketahui kemudian pelaku meninggal dunia dan seorang petugas kita luka-luka saja.
Berkaitan dengan dampak dari ledakan itu.
Oke, berarti tidak ada korban tewas lainnya selain pelaku bom bunuh diri, Pak Boy?
Iya benar, sementara diketahui hanya si pelaku itu yang saat ini masih dalam proses identifikasi ya.
Jadi kita belum mendapatkan jati diri yang bersangkutan, sedang dalam penyelidikan dan olah TKP.
Kalau kita membicarakan motifnya, apakah sudah mungkin pihak kepolisian sudah mengetahui motif dari bom bunuh diri ini?
Motifnya kemungkinan besar.
Ini adalah mirip dengan peristiwa beberapa TKP yang terdahulu.
Dia ingin menyerang petugas.
Termasuk mirip-mirip seperti di Jalan Tamrin ya.
Tapi ini kan dengan menggunakan sepeda motor, kemudian menerobos masuk, ingin melukai petugas.
Oke, kejadiannya pada saat itu di Mapolresta apakah memang sedang sepi atau justru memang cukup ketat penjagaannya?
Sehingga pelaku ini juga akhirnya menerobos masuk seperti itu.
Ya, akan bertugas, akan bersiap-siap untuk pelaksanaan apel siaga ya.
Di pukul.
Oke, apakah ini bisa dikatakan juga pelaku bom bunuh diri mengincar pada saat apel nantinya?
Sehingga dampaknya juga akan lebih besar menurut Anda?
Iya, jadi kemungkinan ya ada tujuan-tujuan seperti itu.
Tapi petugas kita pada waktu itu baru bersiap-siap akan apel.
Karena apel pada hari.
Bulan suci Ramadan ini pukul 08.
Oke Pak Boy, mungkin mendapat informasi dari sana seperti apa kondisi terkini di Mapolresta di sana?
Masih proses olah TKP ya.
Jadi semua belum bisa disampaikan hasilnya.
Termasuk identifikasi dari si pelaku masih berjalan.
Sementara penjagaan tentu ditingkatkan di sejumlah wilayah, termasuk di seluruh Indonesia.
Karena ini memang kita sedang bersiaga satu dalam rangka operasi ya.
Hanya kan kita tahu bahwa ini adalah kejahatan teror ya.
Yang extraordinary crime lah.
Mereka kelompok militan.
Pengetatannya itu bisa diceritakan lebih detail lagi, Pak Boy.
Apakah sampai jalan di depan Mapolresta juga tidak bisa dilewati oleh masyarakat?
Hanya penempatan petugas, peningkatan deteksi aksi, deteksi dini ditingkatkan. Gitu ya.
Masyarakat tetap normal seperti biasa.
Tidak perlu ada yang dikhawatirkan.
Ini kan kelompok-kelompok yang selama ini memang mentargetkan polisi ya.
Jadi istilahnya kita berusaha maksimal mungkin.
Cuman kita tahulah kelompok teror ini kan mereka memang targetnya petugas.
Dan kemudian mereka juga tidak takut untuk meninggal dunia.
Itu bagi mereka biasa itu.
Bagaimana dengan kondisi petugas yang terluka akibat dari bom ini, Pak Boy?
Apakah sudah ada informasi terkini?
Informasinya stabil ya.
Hanya luka-luka percikan aja ya.
Dampak dari efek ledakan itu aja.
Tidak sampai yang fatal ya.
Oke, baik Pak.
Boy Rafli Amar, terima kasih.
Sudah meluangkan waktunya dengan CNN Indonesia Business.